Apalagi kemarin waktu Bibi nonton TV.
Aden lagi kejuaraan.
Tidak tega dipukulin sama bebek.
Nu jangkung gede eta, Den.
Aduh, aduh, aduh ini.
Aduh, jangan kenceng kenceng.
Aduh, ini masih pada sakit, baru pulang dari rumah sakit.
Kasian atuh den boynya.
Hampura bibi, Aden.
Beneran gitu Aden teh masih sakit?
Cuma sedikit aja sakitnya.
Boy udah bikin bibi sampai pingsan.
Tapi makanya Aden teh sudahlah.
Jangan ikutan juara.
Gelut jiga kitu.
Yeuh, kalau mau ikutan mah Aden teh.
Ikut juara catur.
Balap karung atau makan balap kerupuk.
Ulah, jangan sampai yang ngerusak.
Diri Aden.
Kena awak Aden bahaya.
Kita tuh mau masuk tahu.
Oh iya, hampura nya.
Aduh, Aden mau dibikinin apa sama bibi?
Neng Sri, masih cintakah sama Adiman?
Ya bener baik.
Ini kita mau ke mana sih?
Lo tenang aja.
Gak usah khawatir.
nggak usah khawatir
Kelihatannya kayak orang bingung.
Abang, kita punya masalah, Bang.
Ini teman saya.
Duduk deh, duduk.
Ya sekarang lo ceritain.
Tadinya beda geng, Bang.
Kita disingkirin sama ketua geng kita.
Terus yang bikin lu kayak begini tuh siapa?
Kalau nggak salah dia itu mantan preman juga, Bang.
Dia itu selalu ikut campur urusan kita, Bang.
Orangnya sih tua juga kayak Bang Jarod.
Tua tapi jiwanya muda, Bang.
Iya, tapi tetap tua juga.
Iya, eh enggak.
Udah, sekarang gini.
Maksud tujuan lu kemari kan lu jelas minta bantuan sama gua nih.
Kedatangan kita ke sini, Bang.
Saya sama Rio mau bikin geng baru.
Dan kita butuh backing.
Biar tuh preman tua.
Urusan geng motor yang bikin lu resah.
Biar si Aput yang ngeberesin.
Siapa tuh geng motor temen lu?
Geng jebet apa tuh?
Oke bang, beres bang.
Kok gue gak pernah denger sih, Lex?
Itu geng motor Jebet.
Jambret! Aduh, Mbak, kenapa, Mbak?
Itu tas saya dijamret.
Makanya kalau misalnya jadi tuh hati-hati.
Udah tau di sini banyak jambret.
Aduh, gimana ya?
Lu semua datang markas.
Cepet lu ditungguin.
Gue segera ke sana.
Boy, please dengerin kata-kata gue.
Tolong jangan lanjutin ini, Boy.
Ini bahaya buat lo.
hanyang mathil johnson janganku di peaceful

jangan l simple
aku menang dulu hidup vertno
tak mengerti kau